Nat, Nat, pintunya kekunci, Nat.
Lo gak usah jahil, Sal.
Kalau gue jailin lo, masih pantes.
Beneran gak bisa dibuka?
Si Nathan gercep amat.
Kalau cowok zaman sekarang gak gercep.
Semua nasibnya sama kayak lo.
Mereka makan berduaan.
Ada yang resah nih.
Pengen nelpon ya?
Nah, sebentar aja masa nggak bisa?
Gengsi kali bosku.
Kita pergi dulu yuk.
Lagi sih?
Mana dulu kek?
Oke, ntar kita balik lagi ke sini.
Hari ini saya mau ke Bandung.
Supaya dia jangan ke mana-mana.
Karena saya mau bicara sama dia.
Kalau perlu, Bibi pegang kunci motornya, ya.
Nanti Den Nathan marah sama bibi, Tuan.
Bibi pilih Nathan yang marah.
Atau saya yang marah?
Biar Bibi umpetin kuncinya.
Saya pergi dulu ya, Bib.
Saya lagi yang kena.
Pulang bareng yuk.
Sejak kapan nama lo berubah jadi Salma?
Ih, kok Salma mau sih diajakin sama Nathan?
Biarin aja kenapa sih?
Eh, lo tadi denger gak? Si Nathan bisikin apa ke Salma?
Lah, mana gue tahu.
Lo aja gak denger gimana gue?
Ih, kok mereka berdua ngeselin banget sih?
Udah, ayo pulang.
Salma tuh ya.
Hobinya beda dari anak-anak seumurannya.
Dari dulu, dari kecil, anak-anak seumuran dia mah ya, hobinya berenang, jalan-jalan ke mall.
Salma teh ya yang dihadapinnya buku.
Terus dari dulu.
Eh, udah rapi.
Udah mau jalan ya?
Yaudah, kalau gitu kita pamit ya, Tante.
Hati-hati ya, jaga diri.
Jagain tuh anak tante.
Mau jalan cemberut.
Yaudah, kalau gitu Salma berangkat dulu ya.
Tapi lo janji ya, jangan gangguin Kak Dinda lagi.
Not, please. Jangan ngebuat Kak Dinda makin gak suka sama gue.

tidak ada yang mau jalan jalan
Di tempat ini pasti aman.
Ya gak sih?
Habisnya kalau di sekolah tuh pertama.
Adit sama Budi gangguin vlog gue terus.
Mereka tuh bikin ancur tau gak sih?
Yap, bener banget, my darling.
Gue yakin kali ini videonya bakal sukses.
Udah cantik kok.
Jadi ini adalah vlog pertamanya Dinda.
Bikin vlognya bersama bestie-bestie gue.
Menghindar malah ketemu lagi di sini.
Kalian mau lihat gimana kan?
Akhirnya vlog pertama gue jadi.
Jangan bilang mau ngedeketin si Dinda.
Lo kenapa deh?
Kok Dimas jadi bener-bener nyuekin gue ya?
Nyebelin tau gak sih?
Kok dihapus sih, Beb?
Padahal ya gue udah maksimal mungkin.
Eh, jangan, jangan, jangan, jangan, Nat.
Ya udah deh.
Nat, tempat makannya di mana ya?
Gue gak tahu soalnya.
Wah, lo takut ya?
Lagian siapa suruh mas.
Masuk duluan. Ah.
Ini kafenya udah tutup ya?
Biasanya jam segini belum kok.
Gue, Adit, Budi juga sering nongkrong di sini.
Tapi kok sekarang tutup ya?
Nat, ini kan tempatnya udah tutup.
Jadi mendingan sekarang kita pulang aja ya.
Makannya di rumah masing-masing aja.
Sal, lo mau ke mana?
Nat, Nat, pintunya kekunci.
Banget.
lo gak usah jayok
Beneran nggak bisa dibuka.
Tolong buka pintunya, masih ada orang di sini.
Tolong, kita mau turun.